Dari Jawa Barat, kita bergeser ke Pulau Dewata, Bali.
Jika Anda mengira ini adalah tepi pantai, Anda salah besar.
Karena tempat ini dibangun di atas lahan persawahan atau subak yang ada di Jalan Astasura, Denpasar.
Sang pemilik sengaja membuat restoran ini dengan konsep beach club atau resto yang ada di seputaran Canggu dan Uluwatu.
Namun tidak meninggalkan pemandangan aslinya yang berupa sawah.
Pengunjung pun bisa menikmati tiga suasana dalam satu tempat yang tentunya mudah diakses karena bertempat di Kota Denpasar.
Di tempat ini pengunjung juga bisa berfoto yang instagramable dengan berlatar belakang seperti tebing-tebing khas Uluwatu.
Bangunan serta bambu layaknya beach club Canggu, hingga kolam renang dengan view sawah seperti di Villa ala Ubud.
Saya baru pertama kali ke sini dan pengalaman pertama kali ke sini sudah suka sama tempatnya sih.
Apa yang membuat suka?
Enjoy, enak, sejuk juga.
Di samping itu banyak tempat foto-fotonya.
Bagus sih, bersih terutama.
Untuk menu makanan dan minuman, tempat ini menyediakan menu mancanegara dengan harga lokal.
Mulai dari 20.000 sampai 100.
Jadi mau ajak.
Keluarga ke mana liburan nanti?
Tim Liputan CNN Indonesia.